Kita harus tenang.
Yaudah, kita berangkat sekarang ya.
Aku, Kiki dan Koko.
Oh, mau ketemu merpati kamu.
Mereka juga kangen.
Mereka juga kangen sama kamu.
Yuk, Oma temenin ya.
Kamu kok di sini?
Aku bawain kamu bubur.
Wow. Makasih ya. Nanti saya makan di kantor.
Yaudah yuk, kita jalan.
Mau naik dulu nggak? Aku pengen ketemu mama kamu deh. Udah lama gak ketemu. Kangen.
Iya, tadi tuh pas saya turun mama saya lagi mandi.
Dan biasanya kalau mandi itu lama. Daripada kamu nunggu, mendingan lain kali aja ya.
Ya, Mang Tomo.
Akhirnya lega juga.
Itu Bu Mayang kenapa?

Oh gitu.
Tuh, ya.
Udah, saya doain supaya.
Pak.
udah nunggu aja
Oh ya udah.
Silakan. Iya.
Oh yaudah, kalau kayak gitu saya doain supaya mamanya Mas Randy cepat sembuh.
Amin. Makasih, Mang.
Ya, sama-sama. Kalau gitu saya permisi.
Ada apa sih, Mas?
Terus barusan tukang parkir bilang mama kamu dibawa ke rumah sakit, ini ada apaan sih?
Mas, aku gak suka ya kamu mulai bohong-bohong kayak gini. Aku tahu loh kamu bohong.
Nanti kita ngobrol di mobil ya.
Mas, aku gak mau.
Kamu jelasin dulu ke aku, mama kamu sebenarnya di mana?
Mama saya diculik ya.
Karena Om Irfan.
Kenapa dia bisa nyulik mama kamu?
Cat, bosnya Iqbal itu adalah Om Irfan.
Dan dia yang nyekap mama saya.
Tapi gak bisa kayak gini dong, Mas. Kamu gak bisa diem aja. Ini mama kamu loh, kasian.
Kita harus ke kantor polisi sekarang, kita harus laporin semuanya sekarang.
Kat, Kat, jangan, Kat. Jangan. Kita nggak boleh gegabah.
Ya kalau dia tahu kita lapor polisi, nanti kenapa-napa mama saya.
Kita harus tenang. Oke.
Yaudah, kita berangkat sekarang ya.
Serah kamu lah, Mas.
Bu Andin.
Mas Al mana? Oh, Mas Al lagi pergi sama ibu Mbak ziarah.
Paling bentar lagi juga udah pulang kok. Ya udah, aku tunggu di dalam ya. Iya.
Apa yang menjadi ketakutan saya sudah terjadi. Andin kembali ke sana. Jadi Bu Andin udah balik? Iya. Happy dong, happy. Iya, Mbak Andin udah pulang sama Reina. Bahagia dong. Hore. Iya. Gampang banget tuh muka. Iya, majikan kita udah pulang ya gitu. Ah, Mbak Mir, Kiki pengen masuk ke dalam dah, Kiki.
Biarin aja mereka tuh nyelesain masalahnya dulu. Kita di sini aja hujan-hujanan. Oh iya benar.
Aduh, aduh, aduh.
Ayang Kiki, daripada kepoin masalah Pak Bos, mendingan kita kepoin masalah masa depan kita.
Kita kepoin masa depan.
Aku kembali ke sini.
Terima kasih sudah pulang.